Gimana kalau lihat yang hijau-hijau segar seperti ini?
Hamparan sawah membentang bak permadani, sungguh memanjakan mata bukan?
Tidak ada polusi suara, apalagi udara.
Di sini, semua tersuguhkan untuk memanjakan diri dari riuhnya aktivitas sehari-hari.
Ya, inilah fasilitas yang ditawarkan sebuah rumah makan di Desa Tanete, Kabupaten Sidrap, Sulawesi Selatan.
Karena ini rumah makan, jadi bukan menjual pemandangan ya.
Menu andalannya olahan bebek.
Duh, makin endes banget kan?
Apalagi menyantapnya di dalam saung yang berada persis di tepi sawah.
Tak heran, selain karena rasa bebek paleko dan bebek.
Goreng yang menggoyang lidah.
Para pengunjung yang kebanyakan datang dari luar daerah ini mengaku puas.
Karena bisa menyantap kuliner sekaligus menikmati pemandangan yang masih alami.
Karena tepi sawahnya yang begitu indah dengan ininya.
Ada topi-topi kayak batunya.
Terus menarik, pokoknya menarik deh. Suasananya di sini.
Suasana seperti apa, Ibu?
Yang kayak tepi-tepi sawah begini biasanya kan keramaian.
Iya. Ini jalan dapat kalau tempat-tempat makan.
Selain makan di sini, Bu, apa-apa saja yang bisa dilakukan sih?
ya non sensai persawahan
kita kan dari
Satu lagi tempat yang menggabungkan pemandangan dengan kuliner.
Berada di Desa Bodak, Kabupaten Madiun, Jawa Timur.
Bukan makanan berat, karena di sini ada berbagai jenis olahan coklat.
Mau minuman coklat? Ada.
Permen sampai coklat batangan, tinggal pilih aja.
Nah, semua bahan dasar coklat didapat dari petani sekitar.
Yang menanam pohon kakao di lereng gunung.
Karena tempatnya yang sangat sejuk dan asri.
Tentu sangat cocok untuk bersantai bersama keluarga.
Duduk di gazebo sambil menikmati indahnya pemandangan.